Pimpinan Pusat Muhammadiyah menetapkan 1 Ramadan 1445 Hijriah jatuh pada hari Senin, 11 Maret 2000.
Ketua Umum PP Muhammadiyah Haedar Nashir meminta umat Muslim bisa saling bertoleransi.
Jika terjadi perbedaan dalam menentukan 1 Ramadan 1445 Hijriah.
Pengumuman penetapan 1 Ramadan oleh Muhammadiyah berdasarkan metode Hisab Hakiki Wujudul Hilal.
Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah Haedar Nashir menyampaikan di kantornya di Yogyakarta.
Selain 1 Ramadan, pimpinan Pusat Muhammadiyah juga telah menetapkan 1 Syawal 1445 Hijriah.
Yang diyakini jatuh pada hari Rabu 10 April.
2024. Dasar hasil hisab hakiki wujudul hilal yang dipedomani dari Majelis Tarjih dan
Telah menetapkan bahwa awal puasa Ramadan atau 1 Ramadan tahun ini dimulai pada dan bersamaan dengan tanggal 11 Maret 2022.
Pimpinan Pusat Muhammadiyah menghargai jika ada perbedaan-perbedaan karena perbedaan metode.
Dan karena kita sudah terbiasa dengan perbedaan itu.
Maka kita jalani untuk menjalankan ibadah Ramadan, Idul Fitri, dan Idul Adha dalam suasana berbeda.
Tetapi yang paling penting adalah toleransi, saling menghargai.